Abang kenapa ini?
Udah lu tenang aja ya.
Ini luka loh, Bang, memar.
Abang cuma kecelakaan sedikit doang.
Ada marbot masjid gitu deh.
Terus maafin abang ya.
Semalam Abang nginep di masjid.
Abang mau mandi dulu.
Jadi lu berdua.
Mau ngerampok nih rumah.
Kagak, kagak, kagak.
Kalau kayak gini caranya.
Gua mau balik.
Gak mau gua, gak mau gua.
Gini caranya kalau lo nggak bisa ikutin gue.
Kalau lu sampai mau lapor ke polisi,
Gua habisin keluarga lo.
Ngapain lu malam-malam di luar?
Udah tidur sono, udah malam.
Si Imron pakai ditungguin segala.
Ngapain nungguin dia?
Ntar gue dia pulang sendiri.
Iya sih, Nya. Tapi kan Nisa khawatir jam segini belum pulang.
Lu tuh kagak usah punya pikiran yang kayak gitu.
Kejauhan tuh pikiran lo kalau begitu.
Dia tuh udah bukan anak kecil lagi.
Udah laki-laki dewasa.
Dia bisa jaga diri.
Udah tidur di sana.
Lu tuh kalau dikasih tahu ya.
Ya udah terserah lo.
Lo mau nungguin di sini sampai pagi kayak bodo amat.
Tapi gue ingetin ya, jangan sampai kesiangan tuh buka warung.
Terlalu males lagi kagak buka lagi tuh warung.
Iya, Nya. Nisa besok buka warung nggak telat.
Bagus kalau gitu.
Lihat aja besok siangan apa kagak.
Ini kenapa darah, Bang?
Cuman darah doang.
Abang pergi dulu ya.
Jangan, jangan tinggalin Nisa, Bang.
Mimpi.

Ada apa, Bos Dot?
Tolong dibantu, Dek. Ini Bang Imron, Dek.
Tolong dibantu diangkat, Dek. Tolong dibawa ke masjid, ayo.
Tolong dibawa ke masjid ya, Bang. Iya, Ayo, Bang.
Mendingan sekarang abang pulang ke rumah.
Orang rumah nanti pasti nyariin abang.
Ngerepotin abang terus.
Kita kan saudara.
Sekali lagi makasih banget.
Ayo permisi pulang dulu ya.
Mari Bang ya.
Mana bisa kenyang kalau makanan lu liatin aja.
Nggak bisa makannya.
Masih mikirin Bang Imron.
Belum tentu dia mikirin lo.
Jangan-jangan emang punya perempuan lain.
Kenapa sih, Nya?
Selalu berpikiran negatif.
Aja, seuzon aja sama Bang Imron.
Emang tuh Bang Imron salah
Sampainya segitu bencinya.
Yang paling gede salahnya tuh.
Nisa tuh nikah sama Bang Imron tuh udah 10 tahun lebihnya.
Nya masih benci aja sama Bang Imron.
Kalau perlu sampai kiamat.
Coba kalau dulu nikah tuh sama si Sopian.
Hidup kita kan kayak gini.
Jangan marah-marah terus kenapa sih, Nya?
Gimana gue kagak marah kalau lo kayak gitu terus.
Abang kenapa ini?
Enggak apa-apa abang nih. Udah lu tenang aja ya.
Gimana nggak apa-apa sih? Ini luka loh bang, memar.
Abang cuma kecelakaan sedikit doang.
Ada marbot masjid gitu deh.
Terus maafin abang ya.
Semalam Abang nginep di masjid.
Abang mau mandi dulu.
Abang mau mandi, aneh panasin dulu airnya.
Mandi aja pakai air panas.
Udah berani main perempuan loh.
Itu karena lo kagak pernah mikir.
Makanya hidup lo ketipu melulu.
Lo kerja di kantoran, lo dipecat.
Baru aja kerja udah celaka kayak begini.
Kapan sih hidup lo bisa beruntung?
Aye kena tuh.
Gua kagak butuh minta maaf lo.
Yang gue butuh.
Gue kepengen beli emas sama perhiasan kayak Yuni.
Kalau Imron udah banyak duitnya,
Pasti Imron kasih ke Nyak kok.
Lo tuh udah bawa sial buat gue sama anak gue.
Gue gak mau mati dalam keadaan susah.
Sampai kapan pun.
Abang mau ke mana sih?
Luka abang aja belum sembuh.
Masa abang udah mau pergi?
Abang kan harus cari kerjaan nih.
Kalau masalah luka.
Gak apa-apalah.
Ntar juga baik sendiri.
Abang tuh kenapa sih?
Sekali-sekali coba dengerin bini ngomong deh.
Bukan begitu, Nis.
Ntar dia nyap-nyap.
Marah sama

ntar dia nyap nyap aja

ntar dia nyap nyap aja
ntar dia nyap nyap aja
ntar dia nyap nyap aja
ntar dia nyap nyap aja
Yang.
Sampai jumpa.

ntar dia nyap nyap aja